Ribuan buruh yang tergabung dalam sejumlah organisasi menggelar aksi memperingati Hari Buruh atau May Day pada 1 Mei 2023 di area Patung Kuda, Jakarta Pusat.
Rekayasa lalu lintas pun diterapkan di kawasan ini. Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia Monica Honado.
Seperti inilah situasi di area Patung Kuda pada 1 Mei atau perayaan May Day untuk buruh yang ada di Jabodetabek memang dipusatkan di sini.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat situasi hingga 1 Mei 2023 siang hari ini.
Sudah ada sekitar ribuan buruh dari sejumlah organisasi atau serikat buruh yang berkumpul di area ini untuk melakukan orasi pada pagi hingga dengan siang hari ini.
Dan memang karena lokasi ini pun telah dipenuhi oleh para buruh, maka dari itu memang pihak kepolisian sejak pagi sudah
Melakukan sejumlah rekayasa arus lalu lintas di sini.
Seperti misalnya dari pagi tadi untuk Jalan Merdeka Barat mengarah ke arah Istana Merdeka dan juga Gedung Mahkamah Konstitusi sudah ditutup.
Sementara untuk area Patung Kuda pagi tadi masih lancar-lancar saja, namun saat ini sepertinya sudah mulai ditutup kembali.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana situasi arus lalu lintas atau bagaimana rekayasa arus lalu lintas selama hari ini.
Saya akan mengajak Anda untuk bertanya langsung kepada Kapolres Jakarta Pusat Kombes Pol Komarudin di sini.
Pak Kapolres, bagaimana rekayasa arus lalu lintas selama perayaan May Day hari ini?
Baik, terima kasih. Yang pertama tentunya selamat Hari Buruh Internasional yang jatuh pada tanggal 1 Mei 2023 ini.
Saat ini kondisi di Patung Kuda, tepatnya di Jalan Merdeka Barat, saat ini kami alihkan, kami tutup.
Untuk memberikan kesempatan kepada saudara.
Saudara kita yang datang dari berbagai daerah ya, buruh baik dari Tangerang, dari Bekasi, Jakarta Timur, dan lain sebagainya.
Saat ini estimasi perkiraan kami sekitar 7.000 sampai 10.000 buruh sudah hadir.
Dan oleh karena itu beberapa ruas jalan terpaksa harus kami alihkan untuk memperlancar dan memastikan bahwa aktivitas masyarakat ibu kota tetap bisa berjalan.
Pengalihan arus lalu lintasnya ke mana saja, Pak?
Saat ini seperti contohnya Jalan Merdeka Barat kami tutup.
Di belakang kita ini Jalan Merdeka Barat.
Akses yang dari Harmoni.
Saudara-saudara kita ataupun pengguna jalan dari arah utara.
Kami belokkan di Jalan Juanda.
Kemudian yang di Merdeka Timur diluruskan ke arah Masjid Istiqlal.
Kemudian yang di arah Kebon Sirih.
Kebon Sirih juga kami alihkan baik ke arah Tanah Abang maupun ke arah Patung Tani.
Pak Kapolres, hari ini rencananya para buruh setelah dari lokasi ini Patung Kuda akan mengarah ke Istora.
Pengamanannya seperti apa?
Sebagaimana konsep pengamanan yang kita berikan bahwa.
Kegiatan ini adalah kegiatan pelayanan.
Kegiatan pengawalan sekaligus pengamanan.
Jadi konsep kami melayani mereka.
Kami juga melakukan pengawalan.
Kami pastikan bahwa perpindahan tempat mereka tentunya akan berjalan dengan aman, tertib, dan lancar.
Juga termasuk sirkulasi dengan masyarakat lain yang ada di ibu kota.
Hari ini juga merupakan hari terakhir libur ya.
Masih banyak saudara-saudara kita yang pulang.
Nah, tentunya ini yang kita atur sedemikian rupa agar seluruhnya bisa berjalan dengan lancar.
Baik, terima kasih.
Pak Kapolres, sehat-sehat dan selamat bertugas kembali.
Seperti itulah rekayasa arus lalu lintas di area Patung Kuda maupun mengarah ke arah Istora.
Tentunya karena sesuai jadwal dari pihak Partai Buruh ataupun Federasi dan Serikat Buruh sendiri yang melakukan orasi di Patung Kuda ini.
Akan dilakukan hingga siang hari.
Kemudian dari siang hingga sore hari akan dilanjutkan di area Istora Senayan.
Jadi masyarakat yang akan mengarah ke lokasi-lokasi ini mungkin bisa memilih jalur-jalur alternatif.
Lainnya agar terhindar dari kepadatan ataupun kemacetan akibat dari perayaan May Day 1 Mei 2023.